Kita beralih ke informasi lainnya.
Setelah berhasil menundukkan tim nasional Laos.
Tim U19 Indonesia kembali mengalahkan tim nasional Singapura.
Dalam laga kedua Piala AFF di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Pelatih Indra Syafri mengaku puas dengan permainan anak didiknya.
Yang berhasil menorehkan 4 gol tanpa balas.
Setelah menang melawan tim nasional Laos.
Tim nasional Indonesia U19 kembali menorehkan 4 gol tanpa balas.
Melawan tim nasional Singapura di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Sejak awal pertandingan, gol pertama dicetak Muhammad Rafli Mursalim pada menit ke-22.
Hingga memasuki turun minum, keunggulan tipis Indonesia kembali diraih Rafli.
Untuk menjadi 2-0 di babak kedua.
Menit berselang, Indonesia menambah gol berkat tembakan voli akurat Sadil Ramdani.
Dari luar kotak penalti.
Tekanan Indonesia tidak berkurang.
Toldo Rivaldo Ferre yang masuk dari bangku cadangan berhasil menambah gol Indonesia.
Menjadi 4-0 hingga pertandingan usai.
Kemenangan tim nasional U19 Indonesia atas Singapura menjadi euforia tersendiri.
Bagi penyanyi dangdut Via Valen.
Fia mengaku turun bersama keluarganya.
Untuk memberi semangat tim Garuda Nusantara.
Sontak kehadirannya menarik perhatian penonton lain.
Yang ingin sekedar bersalaman hingga bersuah foto bersama.
Kemenangan atas Singapura membuat Indonesia untuk sementara.
Menempati puncak klasemen grup A dengan memperoleh poin 6.
Mengungguli Vietnam dan Thailand.